Negara benua Afrika memiliki 1,3 miliar penduduk dengan mayoritas usia produktif.
Potensi benua Afrika dilirik misalnya pada Trade Expo Indonesia, pameran dagang terbesar di Indonesia. TEI atau Pelita Panjang
Duta Besar Republik Indonesia untuk Kenya, Muhammad Heri Saripudi mengatakan,
Trade Expo Indonesia merupakan tempat para pengusaha Kenya dan Indonesia dapat bertemu.
Serta memanfaatkan peluang besar dalam kerjasama di berbagai bidang perdagangan. Saya mengatakan lima saja ya yang tinggi ini. Pertama CPO, crude palm oil, minyak sawit dan turunannya tentu.
Margarin, sabun dan sebagainya. Yang kedua adalah produk kertas. Jadi mulai dari copy papers itu ya, kertas kertas yang A4 dan sebagainya.
Terus yang ketiga adalah textile apparel.
Jadi mulai dari sarung, batik, daster itu laku di sana.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menargetkan transaksi Trade Expo Indonesia 10 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 155 triliun rupiah.
Pagi ini Pak, belum buka tadi sudah ada kontrak 1,5 miliar dolar Pak. Belum buka Pak. Belum.
Jadi pameran belum buka, kita sudah kontrak 1,5 miliar dolar.
Oleh karena itu kami dari Kementerian Perdagangan yakin.
Ya, selesai pameran ini mudah-mudahan kita bisa dapat kontrak dari hasil ekspor ini Bapak.
Mudah-mudahan kita bisa mencapai 10 miliar US dollar.
Heri menambahkan, justru 2 tahun belakangan nilai dagang Indonesia dan Kenya meningkat 40%.
Sebagai duta besar luar biasa dan berkuasa penuh untuk Kenya, Uganda, Republik Demokratik Kongo, dan Somalia.
Ia menilai selain diplomasi ekonomi,
Salah satu hal yang dapat memperkuat hubungan kedua negara adalah peran pemuda.
Karena pemuda memiliki peran masa depan yang produktif. Vina Nabil.